Alumni Ijtima Ulama Gowa asal Brebes yang dinyatakan positif COVID-19 adalah seorang pria 36 tahun, warga Desa Jipang, Kecamatan Bantarkawung.
Pria ini dinyatakan positif setelah hasil pemeriksaan swab keluar pada Senin kemarin.
Dengan adanya satu pasien positif, wilayah Brebes per 5 Mei dinyatakan sebagai zona merah.
Jumlah total warga Brebes yang mengikuti kegiatan Ijtima Ulama di Gowa sebanyak 53 orang.
Mereka berasal dari berbagai desa di Kabupaten Brebes.
Hasil pemeriksaan rapid test terhadap alumni Goa ini menghasilkan 22 reaktif.
Mereka kemudian diambil sampel swab untuk diperiksa lebih lanjut di Laboratorium Litbang Salatiga.
Pemeriksaan swab 4 dari 22 sampel sudah menunjukkan hasil, yakni satu positif.
Sedangkan sisanya, yakni 18 sampel, masih dalam proses.
Hasil swab yang 21 orang yang sudah keluar ini, 20 orang negatif.
Satu orang positif.
Satu orang positif adalah Tuan YK, usia 36.
Tahun. Sekarang ini masih dalam perawatan di Rumah Sakit RSUD Brebes.
Secara keseluruhan ada 49 orang PDP warga Brebes yang diambil sampel swabnya.
Uji swab yang sudah keluar sebanyak 21 sampel, termasuk 4 sampel milik alumni Gowa.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.